Kita ke informasi lain menjelang hari Natal dan Tahun Baru.
Pemerintah Kota Surabaya bersama jajaran TNI dan Polri akan memperketat penjagaan.
Serta menerbitkan larangan konvoi liar.
Kekhawatiran, itulah yang dirasakan warga Surabaya, Jawa Timur selama 2 pekan terakhir.
Ancaman tindak kriminal sekelompok pemuda bersenjata yang menjarah warung di tengah malam.
Membuat warga enggan merayakan malam tahun baru.
Ya, agak khawatir juga ya, soalnya kan kebetulan dengan tahun baru juga mendekati Natal juga.
Jadi ya pasti khawatir sih.
Ya ana kuwatiran sih. Ana, Mbak. Ya kan ngrusak-ngrusak barang ngono ku lho, Mbak.
Menjawab keresahan warga Surabaya, pemerintah Kota Surabaya bersama jajaran TNI dan Polri.
Akan memperketat penjagaan dan melarang adanya konvoi liar.
Dengan adanya aksi sekelompok pemuda yang meresahkan warga,
Kepala Polrestabes Kota Surabaya, Kombes Pol Ahmad Yusef Gunawan mengaku.
Sudah mendeteksi 37 akun media sosial tanpa nama yang menyerukan kerusuhan di Surabaya.
Polrestabes akan menindak sekelompok orang yang diketahui sebagai operator akun.
Terkait dengan sekelompok pemuda yang tertangkap, pihaknya menyebut telah menyerahkan mereka kepada Pemkot Surabaya.
Selain itu, Ahmad menyatakan
Dan informasi langsung dari masyarakat akan mempercepat proses penindakan untuk menciptakan rasa aman.
Menjadi catatan penting bahwa kota Surabaya yang sehat dan aman harus tetap terjaga.
Sehingga setiap kejadian sekecil apa pun masyarakat akan sensitif dan langsung komplain.
Sebagai suatu bukti digitalisasi adalah ruang yang positif.
Untuk menyampaikan komplain-komplain situasi yang tidak membuat nyaman masyarakat kepada pemerintah.
Khususnya kami di kepolisian.
Para pendekar Jogo Surabaya yang terdiri dari 35 perguruan silat.
Bersepakat untuk menjadi satu kekuatan untuk menjaga kota Surabaya.
Mengantisipasi berbagai potensi permasalahan.
Dan menekan terjadinya gesekan para warganya di lapangan.
Sementara itu, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menghimbau warga Surabaya.
Agar tidak main hakim sendiri.
Ia memastikan sekelompok pemuda yang ditangkap akan mendapat edukasi moral kebangsaan dan keagamaan.
Kita punya harga diri. Kita jangan pernah diinjak-injak harga diri kita.
Jangan pernah diinjak-injak karena apa? Kita jangan pernah main hakim sendiri.
Mereka adalah anak-anak kita. Sehingga harga diri kita tetap harus tinggi sebagai kota pahlawan.
Kita ajak mereka, kita sekolahkan kebangsaan.
Ketika mereka memiliki wawasan kebangsaan, malam beri pelajaran agama.
Karena orang punya akhlakul karimah, maka dia pasti cinta negaranya.
Hubbul wathon minal iman. Pada malam tahun baru nanti, akan ada sejumlah titik penyekatan untuk membatasi pergerakan konvoi liar.
Pihak kepolisian memastikan selama tahun baru personil akan berjaga selama 24 jam di titik yang belum ditentukan.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya.
Jawa Timur.